Usai menyatakan siap maju di Pilpres 2019, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto diarak dengan bertelanjang dada.
Prabowo juga dipanggul para kader saat penutupan Rakornas Gerindra di Hambalang, Bogor, Jawa Barat pada Rabu malam.
Dalam momen itu, Prabowo terlihat dipanggul oleh sejumlah kader Gerindra dengan semangat.
Prabowo mengayun-ayunkan tangan sambil mengikuti alunan musik lagu Sajojo.
Sementara itu, para kader di sekeliling Prabowo terlihat mengepalkan tangan.
Dikutip dari detik.com, Wakil Sekjen Gerindra Andre Rosiade membenarkan aksi Prabowo diarak dengan bertelanjang dada terjadi setelah acara penutupan Rakornas.
Andre menyebut aksi itu menunjukkan ekspresi semangat dari kader-kader yang memberikan dukungan kepada Prabowo sebagai capres di Pilpres 2019.
Andre juga memuji sosok Prabowo yang terlihat gagah dan membandingkan dengan aksi Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Yang sempat ngevlog berlatih tinju dan terkesan digagah-gagahin.